Terima kasih Anda masih bersama Reportase Jawa Timur.
Ya, perayaan Imlek ternyata membawa berkah bagi petani buah naga di Probolinggo.
Permintaan yang melonjak tajam membuat para petani meraup keuntungan yang lumayan besar.
Para petani pun berharap Imlek terjadi setiap bulannya.
Imlek tahun ini membawa berkah bagi petani buah naga di Probolinggo.
Salah satunya Mistin, petani buah naga Desa Sukodadi, Kecamatan Paiton, Probolinggo.
Hampir setiap hari di kebun seluas 5 hektare ini, 5 ton buah naga dipanen setiap hari.
Selanjutnya, buah naga tersebut dikirim ke pengepul buah naga di Surabaya dan Jakarta.
Tadi pagi sama kemarin kiriman itu harganya sudah beda.
Yang kemarin.
Harganya sudah naik dari tadi pagi, sudah mulai naik.
Tadi pagi udah mulai naik ya?
Sudah mulai naik harganya.
Insya Allah nanti pas itu Imlek itu bisa mencapai harga bagus.
Permintaan buah naga naik karena warga keturunan Tionghoa percaya.
Jika buah naga adalah simbol kesejahteraan.
Di mana warna merah melambangkan rezeki.
Dan naga adalah kehormatan atau keagungan.
Meski saat ini harga buah naga turun hingga Rp9.000 per kilogram.
Tetapi dengan banyaknya permintaan.
Jelang Hari Raya Imlek.
Petani mampu meraup keuntungan hingga jutaan rupiah.